Beralih ke informasi lain, garis polisi masih terpasang di ketiga bangunan ruko di Grand Wijaya Center, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Yang terkena dampak ledakan tabung gas LPG Kamis kemarin.
Tiga ruko ini mengalami kerusakan parah.
Ledakan diduga berasal dari tabung gas LPG 12 kg.
Ledakan hebat membuat kaca dan plafon ruko berhamburan.
Kaca sejumlah mobil juga pecah akibat ledakan.
Meski tak ada aktivitas perniagaan di ketiga ruko ini.
Pertokoan lain yang ada di sekitar lokasi yang tidak terkena dampak ledakan sudah kembali buka.
Akibat kejadian ini, dua orang mengalami luka ringan. Ya masih untungnya saya di samping ya kan. Kalau
Tim Gegana Polda Metro Jaya langsung diterjunkan.
Memeriksa tempat ledakan ruko itu.
Setelah pemeriksaan lokasi dan saksi, disimpulkan ledakan berasal dari tabung gas 12 kg yang bocor.
Sebuah ledakan terjadi di sebuah ruko di kompleks pertokoan Grand Wijaya Center, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Kamis dini hari.
Dua orang mengalami luka-luka terkena pecahan kaca dan langsung dibawa ke klinik terdekat.
Tim Gegana Polda Metro Jaya langsung menyisir area ledakan.
Setelah memeriksa lokasi dan meminta keterangan dari korban luka ringan,
Bahwa ledakan bersumber dari gas 12 kg yang bocor di ruko tersebut.
Saat ini sudah cukup safety, tidak ada masalah.
Teman-teman dari Jibom juga sudah selesai melakukan penyisiran.
Bagi masyarakat yang akan melintasi di daerah sini tidak ada masalah.
Arus lalu lintas di sekitar ini tidak ada masalah juga.
Semua bisa dilintasi.
Silakan beraktivitas seperti biasa.
Ini memang hanya ada kesalahan teknis di dalam ruko itu ya.
Lebih ke ledakan mekanik namanya.
Sementara itu, Gubernur Jakarta Anies Baswedan yang mendatangi lokasi kejadian ledakan pada Kamis pagi.
Mengimbau kepada masyarakat untuk lebih berhati-hati dalam menggunakan gas.
Eko Budi, Jakarta.